Ada yang unik saat berlangsungnya acara pertemuan Kepala Staf Angkatan Darat se-ASEAN di Bandung, Jawa Barat.
Seorang perwira tinggi TNI Angkatan Darat tampak fasih menjelaskan berbagai produk pertahanan dalam negeri.
Yang dipamerkan kepada delegasi dari luar negeri.
Perwira tinggi tersebut tak lain adalah Kepala Staf TNI Angkatan Darat, Jenderal TNI Andika Perkasa.
Mantan Komandan Paspampres ini tidak sungkan ikut memasarkan berbagai produk alutsista nasional.
Mulai dari senjata, seragam, sepatu, dan lainnya.
Bahkan sebagai pemanis, setiap kepala staf Angkatan Darat se-ASEAN akan diberi oleh-oleh.
Sepucuk senapan SS2V5 dan pistol G2 Elite produksi Pindad.
Sebagian produksi PT Pindad sendiri sudah digunakan oleh beberapa negara ASEAN.
Seperti Vietnam dan Timor Leste.
Sementara di industri pertahanan senjata, seragam produksi PT Sritex telah digunakan oleh
Upaya pemasaran yang dilakukan Kepala Staf TNI Angkatan Darat tentunya sangat berguna.
Bagi pengembangan bisnis alutsista dalam negeri.
Yang sudah sangat dekat sekarang ini dengan Kamboja. Tadi kayak kita sudah ketemu dengan Pak Wakasatnya dan sudah berminat dengan produknya kita. Dan juga dengan Myanmar, kita sudah kontak juga. Dan juga dengan tadi ketemu dengan Pak Kasatnya Thailand juga tertarik dengan produk-produknya kita. Industri pertahanan nasional sesungguhnya memiliki potensi yang
Besar. Selain untuk pasar dalam negeri, sejumlah produk juga sudah bisa menembus pasar ekspor.
Seperti sepatu lapangan merek Weba yang telah diekspor ke Australia.
Hal ini merupakan pengakuan terhadap kualitas produksi dalam negeri yang memiliki berbagai keunggulan.
Sebetulnya kita sangat unggul di harga ya Pak ya.
Jadi human resource di kita sebetulnya masih sangat mendukung untuk kita bisa kasih competitive price ke.
Ke negara-negara ASEAN seperti sekarang ini.
Upaya pemasaran produksi alutsista nasional memang seharusnya melibatkan semua pihak.
Selain membantu perekonomian negara, ekspor produk pertahanan juga bisa membuat rasa bangga.
Iwan Hermawan, Indra Hadi, Bandung, Jawa Barat.